Ya, mulai tanggal 5 hingga 11 April mendatang, kebijakan 3 in 1 di Jakarta akan dicoba untuk dihapus.
Ya, polisi memprediksi kepadatan kendaraan akan terjadi.
Jika kemacetan tidak dapat diurai di jalur 3 in 1, maka rekayasa lalu lintas akan dilakukan.
Langkah ini sebagai tindak lanjut rencana pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang akan menghapuskan sistem 3 in 1.
Setelah uji coba akan dilakukan evaluasi apakah 3 in 1 layak dihapus atau tidak.
Dan dari hasil uji coba ini nanti akan digunakan sebagai evaluasi terakhir.
Apakah nanti 3 in 1 betul-betul akan dihapus atau mungkin tidak.
Atau mungkin akan memberlakukan program-program lain.
Apakah itu mungkin ERP atau mungkin nanti 3 in 1 dirubah menjadi 4 in 1 dan sebagainya.
Nanti hasil terakhir adalah hasil evaluasi daripada uji coba itu sendiri.